Pernah enggak kau merasa saya paksa atau saya ancam gitu?
Kami beri kesempatan kepada terdakwa untuk bertanya kepada saksi. Silakan.
Yang mulia yang kami cintai.
Pak Jaksa Penuntut Umum, para saksi.
Pada kesempatan ini yang mulia, saya berharap.
Yang kalian harus sampaikan karena ini bekas anak-anak saya, Bapak.
Teman-teman JPU, maafkan saya.
Artinya jawab yang sejujurnya aja.
Saya sudah siap dengan segalanya kok.
Yang pertama, di perjalanan ke Brasil itu.
Ini kan jauh banget 34 jam.
Kalian tahu nggak isinya apa?
Yang perintah saya kan negara, presiden.
Dan itu hasil keputusan ratas.
Di sana itu ada nggak persoalan dalam negeri yang lagi tidak baik-baik?
Antara lain harga tempe tahu lagi naik.
Yang kedua, ada nggak persoalan dengan daging mulai naik?
Sehingga supply dari Australia berkurang, Bapak.
Karena maaf saya terangkan.
Karena terbakar di sana, kita bersoal 280 juta orang.
Saya dipaksa oleh presiden untuk berangkat juga.
Yang terakhir, tahu nggak kalau masalah pupuk juga bersoal di seluruh dunia?
Dan saya harus berhadapan dengan pertemuan antara perang Rusia dan Ukraina di sana, Bapak.
Yang harus keluar dari Ukraina dan berada di apa namanya itu?
Hanya untuk membicarakan masalah pupuk.
Nah sekarang ini perjalanan dinas atau perjalanan non dinas gitu.
Sementara anggaran kita turun, Pak.
Dari 24 triliun menjadi 14 triliun.
Apakah ada perintah saya untuk kumpul kumpul uang atas nama itu?
Ya kan perintah dari Pak Sekjen tadi.
Pernahkah saya mengancam ancam orang dalam semua pertemuan?
Kalau kau tidak ikuti saya pecat kamu, pernah enggak?
Secara langsung dari Pak Menteri saya, Pak Yesl tidak saya pernah.
Kau pasti pernah berhadapan sama saya.
Kamu pernah enggak mendengar saya minta-minta uang? Tidak secara langsung, Pak.
Pernah enggak kau merasa saya paksa atau saya ancam gitu?
Kamu yang eselon 2 ini pasti ketemu saya dalam beberapa apel upacara.
Dalam beberapa briefing yang ada.
Ada tiga syarat yang selalu saya sampaikan sama kalian.
Saya cuma mau katakan sejujurnya.
Apa kau pernah dengar itu atau tidak?
Semua kebijakan harus dengan SOP.
Semua kebijakan don't ever against the law.
Sekarang saya yakin ini jalan karena selama kami
Pak, harga nggak naik.
Karena ini ada kaitannya dari apa yang ada.
Jadi perjalanan-perjalanan pakai pesawat dan lain-lain itu untuk kepentingan itu, Bapak.
Yang terakhir Bapak, maafkan saya.
Kami menghadapi PMK dan antraks.
Perjalanan ke USA itu best practice Indonesia di dunia, pertemuan antara seluruh menteri pertanian dan menteri keuangan seluruh dunia untuk menaikkan anggaran pertanian pangan sedunia.
Jadi itu Bapak, maafkan saya kalau.
Dua hal itu menjadi bagian-bagian yang saya anggap penting untuk semua juga harus tahu.
Ini untuk kepentingan kehidupan kita 280.
Saya akan jawab secara tertulis nanti pada saat pembelaan.
Saudara bisa tanggapi keterangan saksi dalam nota pembelaan saudara ya, tanggapan saudara.
Dan nanti ada kesempatan saudara untuk memberi penjelasan di persidangan nanti ya, pada saat saudara diperiksa sebagai terdakwa ya.